Ya, ada sebuah kasus yang tidak biasa terjadi di Lumajang, Jawa Timur.
Seorang suami menggadaikan istrinya sebagai jaminan utang yang diklaim jumlahnya sebesar 120 juta rupiah.
Kok kayak barang nih ya digadaikan.
Namun saat ingin menebus sang istri dengan sebidang tanah, sang pemberi hutang ini menolaknya.
Kecewa dengan hal itu, sang suami justru merencanakan pembunuhan yang justru berujung salah sasaran.
HR, warga desa Jenggrong, Ranuyoso, Lumajang, Jawa Timur, awalnya meminjam uang dari warga bernama Hartono.
Menurut HR, utangnya sebesar 120 juta rupiah.
Sebagai jaminan, ia menyerahkan sang istri hingga nanti hutangnya lunas.
Namun, saat HR hendak melunasi utangnya dengan sebidang tanah, ditolak oleh Hartono yang menginginkan uang tunai.
kesal sang istri tak bisa dibawa pulang h r pun menerima uang tunai
Pun merencanakan pembunuhan.
Ternyata HR salah sasaran.
HR justru menghabisi nyawa Muhammad Hola saat melintasi jalan Desa Sombo, Kecamatan Guci Alit pada Rabu malam.
HR baru menyadari kesalahannya saat korban sudah berada di rumah sakit.
HR sempat melarikan diri, tapi berhasil ditangkap tim Kobra Polres Lumajang Kamis sore.
Kepada polisi, AR mengaku ingin membunuh karena sakit hati.
Namun, dia tak sengaja membunuh korban karena salah sasaran. Ya.
Tadi bunganya, ada bunganya ya.
Nggak tahu itu.
Berapa kau tinggal lama itu dengan istri kamu?
Sudah 7 bulanan.
Selain menangkap HR, polisi juga akan melakukan pemeriksaan terhadap istrinya dan Hartono.
Guna mengungkap motif sebenarnya.
Kapan pun saya ketemu dengan Hartono, akan saya bunuh.
Nah, pada saat itulah dia merasa melihat Hartono lagi berboncengan naik motor langsung ditebas dari belakang.
Nah, ternyata setelah jatuh dia lihat yang dibunuh ini, yang ditebas ini ternyata bukan Hartono.
Masih saudaranya juga.
Dari tangan tersangka, polisi menyita sebilah senjata tajam jenis celurit dan baju korban yang bersimbah darah. Tersangka dijerat dengan